Kawasan Cibaduyut merupakan salah satu kawasan banjir di Kota Bandung. Setiap turun
Hujan, Jalan Cibaduyut sering kali tergenang dan menimbulkan kemacetan kendaraan yang melintas.
Warga menyebut banjir di kawasan Cibaduyut sudah terjadi bertahun-tahun. Namun saat ini
Banjir cenderung tidak terlalu parah setelah Pemkot Bandung membangun sumur resapan di
Sekitar Terowongan Cibaduyut. Jadi banjirnya nggak terlalu gede. Gitu. Tetap banjir. Nggak, emang udah makanan.
Sehari-hari banjir mah kali di sini mah. Dari dulunya juga ada banjir terus katanya.
Selutut kalau tinggi mah dulu waktu awal jualan mah sampai sini. Sementara di kawasan
Pagarsih saat ini sudah jarang terjadi banjir. Pembangunan tol air di kawasan yang dulunya
Menjadi langganan banjir ini dirasa warga cukup efektif dalam menangani banjir. Udah.
Banjir setahun lebih, ya. Ya karena ada pembuatan gorong-gorong yang di tengah ini, gitu. Jadi udah nggak pernah. Udah nggak.
Pernah banjir, enggak, udah enggak, cuma paling-paling sedampal inilah, udah pasti masih bisa jalan.
Ini mobil. Hal yang serupa juga terjadi di kawasan perempatan Gede Bage. Menurut salah
Satu pedagang soto yang sudah berjualan selama 10 tahun di kawasan tersebut.
Sejak dibangun tol air sekitar 5 tahun lalu, durasi surutnya banjir lebih cepat daripada tahun-tahun sebelumnya.
Lebih baik sedikitlah pas waktu digali di sebelah sana di lampu merah ke sana, ke barat dari.
Lampu merah dibuang ke ininya Alfa, udah lumayan mendingan. Tapi masih aja banjir.
Kalau dulu itu surutnya berapa lama setelah hujan? Kalau sekarang berapa lama?
kalau dulu tuh ya sampai enam jam lima jam ya kalau sekarang berapa lama

Menurut Kepala Bidang Pengendalian Daya Rusak Air Dinas Sumber Daya Air dan Bina Marga Kota Bandung, Dini Dianawati,
Pada tahun 2022 ini, titik rawan banjir atau genangan di Kota Bandung ada 9 titik.
Yaitu di kawasan bawah terowongan Cibaduyut, di bawah flyover Cimindi, perempatan Soekarno-Hatta, Gede Bage, Kopo, Citarip, Rancabolang, Ciwastra, dan Cingised.
Mendekati musim hujan, pemerintah telah melakukan upaya penanganan banjir.
Selain rutin melakukan pengerukan sedimen dan tanah, juga memaksimalkan sarana dan prasarana sumber daya air untuk penanganan banjir.
Seperti kolam retensi, sumur resapan dalam, sumur resapan dangkal, drum pori, rumah pompa, dan pompa portable.
Menurut hasil investigasi ya.
Teman-teman evaluasi di lapangan sih katanya cukup efektif gitu.
Ya mudah-mudahan seterusnya seperti itu.
Karena kan saya juga dengar di apa namanya mulai kehilangan cadangan air tanah.
Nah, kita Kota Bandung sudah mulailah pengen mengembalikan air tanah itu dengan cara memasukkannya ke dalam tanah kembali.
Itu melalui sumur resapan dalam.
Menurut Cai Asdak,
Ahli hidrologi Universitas Padjadjaran,
Penanganan banjir harus dilakukan dengan penanganan jangka pendek dan jangka panjang.
Jangka pendeknya dengan cara menyelesaikan permasalahan sampah.
Sedangkan untuk jangka panjangnya adalah sistem drainase.
Selain itu, pertanian yang tidak terkendali di Bandung Utara menyebabkan erosi tinggi sehingga terjadi banjir yang disertai lumpur.
Karena kota Bandung dengan Bandung Utara itu.
Dari sisi hidrologi itu time of concentration-nya itu pendek.
Sehingga begitu hujan terjadi di situ langsung dia.
Nah, bersamanya tadi erosi, banjir, dan seterusnya.
Cai menambahkan, dengan masih adanya titik rawan banjir di Kota Bandung menunjukkan sarana dan prasarana penanganan banjir yang sudah ada.
Seperti kolam retensi dan sumur resapan belum memadai.
Sehingga diperlukan penambahan sarana dan prasarana seperti kolam retensi,
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.